Ya saudara, kita memasuki segmen Mudik Gesit ya saudara.
Rekayasa arus lalu lintas sistem one way dari gerbang tol Kalikangkung.
Sampai gerbang tol Cikatama masih berlangsung.
Pantauan arus lalu lintas di gerbang tol Cikatama terpantau ramai lancar.
Gerbang tol Cikatama pada Senin siang ini terlihat ramai lancar oleh arus balik pemudik.
Sejumlah rekayasa lalu lintas dilakukan oleh sistem satu arah atau one way.
Ataupun kontraflow yang masih diberlakukan.
Kita pantau puncak arus balik Lebaran di gerbang tol Cikatama.
Bersama dengan jurnalis Kompas TV Veronica Kartono.
Hingga saat ini bagaimana pantauan Anda terkait dengan situasi arus balik di gerbang tol Cikatama?
Pantauan terkini dari gerbang tol Cikatama.
Kalau tadi sempat agak ramai lancar.
Kalau sekarang ini mulai agak ada kepadatan.
Namun ini memang padat tapi masih merayap.
Biasanya atau berdasarkan pantauan yang kami lihat saat ini.
Kepadatan ini terjadi di jalur yang menuju ke arah Palimanan.
Jadi saat ini Harjuno telah diberlakukan rekayasa lalu lintas one way atau satu arah.
Mulai dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Sampai dengan kilometer 60.
Enam ruas jalan tol Jakarta Cikampek. Itu merupakan informasi yang terbaru.
Yang kami dapatkan dari pihak Jasa Marga.
Nah, dikarenakan memang telah dibuka dua jalur sekaligus.
Ini memang terjadi kepadatan lebih kepada jalur yang menuju ke arah Palimanan.
Sedangkan jalur yang sebaliknya yang memang menuju ke arah Jakarta.
Terlihat lebih lengang namun tetap ramai begitu.
Oleh kendaraan pribadi dan juga bis-bis yang melintas.
Pantauan kami juga didukung oleh data yang dikeluarkan oleh pihak Jasa Marga.
Yang mengatakan bahwa hingga saat ini mulai dari pukul 6 sampai dengan pukul
11.24 waktu Indonesia Barat, terpantau ada sekitar 19.227 kendaraan yang melintas.
Ini merupakan peningkatan yang cukup signifikan begitu Harjuno dibandingkan dengan
Periode perhitungan waktu yang sama kemarin hari ini mulai dari pukul 6 sampai dengan pukul 2.
Tercatat ada sekitar 31 ribu kendaraan.
Dan tentu saja data ini masih akan terus bertambah seiring dengan berjalannya waktu.
Namun berdasarkan pantauan yang kami lihat saat ini memang situasi masih terpantau padat, merayap begitu ya.
Selain dengan rekayasa lalu lintas satu arah atau one way yang diberlakukan mulai dari kilometer 414 sampai dengan 66.
Ada pula rekayasa lalu lintas lain yakni kontraflow yang diberlakukan.
Dua lajur dari kilometer 66 sampai dengan kilometer.
Kilometer 47. Kemudian dilanjutkan dari kilometer 47 sampai dengan kilometer 36 masih di ruas jalan tol Jakarta Cikampek ini dibuka sebanyak satu lajur begitu.
Jadi total ada dua rekayasa lalu lintas yang dilakukan, yakni satu arah dan kemudian ada kontraflow.
Perlu diperhatikan bagi para pengendara untuk agak lebih bersabar begitu, karena mengingat rekayasa lalu lintas one way ini dibuka mulai dari
Jadi memang ada antrian yang cukup panjang, cukup padat, menyempit dari arah Palimanan menuju ke arah Jakarta begitu.
Jadi itu merupakan penyebab mengapa ada kepadatan di sepanjang gerbang tol Cikampek Utama ini.
Selain itu pula, berdasarkan pantauan dan informasi kami dari pihak Jasa Marga mengatakan bahwa
Kadang kepadatan itu atau bahkan sering kali disebabkan oleh masih banyaknya pengendara yang melakukan isi ulang saldo.
Kartu elektronik tol mereka di gardunya.
Harjuno, ini yang menyebabkan memang kendaraan menjadi mengular, mengantri panjang begitu ya.
Maka dari itu dihimbau bagi para pengendara untuk selalu mengecek kesiapan, kecukupan dari saldo kartu elektronik mereka.
Dan pihak Jasa Marga mengatakan dari gerbang tol Kalikangkung kilometer 414 sampai dengan gerbang tol Cikampek Utama.
Kilometer 70 ini diperlukan setidaknya minimal 500 ribu saldo.
Kartu elektronik bagi mereka yang melakukan perjalanan.
Nah, mengingat dibukanya atau diberlakukannya rekayasa lalu lintas one way.
Ini kan artinya tidak bisa melintas begitu ya dari arah Jakarta menuju ke arah Palimanan.
Nah, bagi Anda yang ingin berkendara menuju ke arah Trans Jawa, Anda nanti akan dialihkan menuju ke gerbang tol Dawuan.
Jadi sekali lagi untuk Anda yang ingin mengarah ke arah Trans Jawa masih dapat tetap melakukan perjalanan.
Namun nanti akan dialihkan menuju gerbang tol Dawuan.
Baik, para pemudik harus mempersiapkan e-money mereka untuk pemudik yang minimal Rp500.000.
Dan juga bagi saat ini yang akan menuju Transjakarta masih diberlakukan one way.